Tanggung jawab lu.
Kalau enggak mobil gua rusakin.
Gak punya mata lu parkir.
Tanggung jawab lo.
Tanggung jawab lu, keluar lu.
Ini motornya kan sudah lama nggak dipakai toh, Mas.
Apa masih bagus, Mas?
Iya, Pak Tatang.
Ini motor yang udah lama di garasi.
Tapi begitu saya cek semuanya masih bagus ternyata.
Tapi masih bisa dipakai untuk ngebut toh, Mas.
Motor yang ini kerennya nggak kalah dengan motornya Mas Boy.
Yang ditahan di kepolisian itu loh.
Iya toh, Mas?
Ngomong terus, ini belum kelar, ayo.
Kita berangkat sekarang, Mas.
Bi Salma, Pak Tatang.
Nanti langsung ke perempatan lampu merah Jalan Kusuma.
Saya jalan duluan, kita ketemu di sana ya.
Jangan ada yang ketinggalan ya, Pak Bi.
Aku masuk duluan ya.
Mas Boy ini walaupun kelihatan orangnya cuek.
Dan suka kebut-kebutan.
Tapi dia itu hatinya baik loh, Bi.
Lah wong dia itu nggak pernah lupa kalau dia itu hari Jumat.
Itu mesti bersedekah, bagi-bagi nasi kotak.
Dia nggak pernah lupa pesen almarhum mamanya Nyonya Kinar.
Setiap hari Jumat itu harus bersedekah.
Kok aku jadi pengen seperti Mas Boy ya, Bu?
Udah buruan aja jalan.
Udah pada makan belum?
Siapa yang lapar?
Semuanya lapor.
Udah sabar, nanti kita akan makan ya.
Yang sabar nanti boleh nambah makannya.
udah dateng makanan ya
kita bagi bagi makanan ya
Ini untuk kamu. Ya, ini juga untuk kamu.
Jangan lupa makannya nggak boleh sendirian.
Bagi-bagi sama yang lain.
Ini untuk kamu.
Ini untuk kamu.
bagi sama yang lain ya
Makasih ya, Bang.
Bi, minta satu lagi ya.
Biar sehat selalu ya.
Rezekinya lancar.
Gak enak banyak orang.
Aku lega banget.
Akhirnya kamu gak ditahan sama polisi.
Aku dengar semalam kamu ditangkap gara-gara.
Gue baik-baik aja.
Yaudah, kamu abis ini mau ke kampus kan?
Kita bareng ya.
Aku boleh naik motor kamu?
Lu duluan aja deh.
Gue masih lama ke kampusnya.
Yaudah kalau gitu aku temenin kamu aja.
Yakin.
Di sini panas, banyak debu, banyak kotoran.
Emangnya lu betah?
Gak apa-apa, aku tungguin kamu aja.
Aku juga mau kok bagi-bagi.
Gak salah denger nih gue.
Kalau emang lu bener mau bantuin bagi-bagi makanan di sini.
Coba ambil makanan di mobil putih itu.
Terus kasih ke kakek yang ada di sana.
Males banget sih kalau pemulung itu punya penyakit.
Kan ngeri aja kalau ketularan.
Aduh, tapi gak apa-apa deh.
Demi Boy, gue harus tahan.
Gue harus bisa dapetin dia lagi.
Ya.
bantenya kotor ya
Buat Bapak.
Terima kasih anak ya.
Ih, Boy pasti sengaja ninggalin gue.
Tapi gue gak mau nyerah.
Gue harus bisa lakuin segala cara biar gue bisa dapetin simpatinya Boy lagi.
Loh, ini kok jadi ke jalan ini?
Padahal dari tadi gue udah ngikutin mapsnya.
Apa jangan-jangan gue nyasar ya?
Yaudah deh, gue puter balik aja.
Aduh, gimana nih?
Tanggung jawab lu.
kalau enggak mau jalan
No merah.
Tanggung jawab lo.
Tanggung jawab lu, keluar lu.
Ternyata cewek cantik, bro.
Saya bener-bener minta maaf ya.
Saya nggak sengaja.
Tadi saya lagi salah jalan.
Jadi saya nggak fokus nyetir.
Tapi saya janji kok saya akan ganti semua kerugian motor kalian.
Kalau kalian nggak percaya, kalian lihat KTP saya aja nih.
Ah, gua gak butuh KTP.
Apaan sih maksudnya?
Ini namanya pemerasan.
Gak mungkin kan motor kalian kerusakannya segitu banyak.
Eh, secara ini mobil bagus.
Yoi, cewek cantik begini.
Eh, lo pada jaga ya mulut lo.
Gak ada orang yang mau direndahin kayak gitu.

Eh.
sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya